Anggota Polda Metro Jaya menangkap tersangka pelaku pembunuhan Briptu Andri Budi Wibowo.
Yang ditemukan tewas di jalan di kawasan Pondok Rangon, Jakarta Timur.
Polisi menangkap tersangka yang merupakan anggota TNI di kediamannya di Ciracas, Jakarta Timur, Kamis siang.
Polisi juga menyita kendaraan tersangka yang digunakan saat kejadian tewasnya korban.
Di bagian depan bodi mobil tersangka terlihat kerusakan cukup parah.
Pihak kepolisian belum dapat memastikan apakah tewasnya korban akibat ditabrak atau dibunuh oleh tersangka.
Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Sambodo Purnomo Yogo yang ditemui saat melakukan olah TKP menyebut.
Ada kejanggalan dalam kejadian tersebut.
Dari hasil olah TKP, saya lihat TKP memang ada beberapa yang fakta-fakta yang memang cukup janggal.
Misalnya jarak antara ditemukannya sepeda motor dengan jarak ditemukannya korban.
Cukup berjauhan.
Gitu. Jadi.
Nah, tentu ini termasuk fakta-fakta saksi-saksi lainnya kita akan selidiki dan penanganannya sendiri oleh Reserse.
Sementara usai diotopsi di Rumah Sakit Polri Kramat Jati,
Jenazah anggota polisi Bribtu Andri Budi Wibowo sempat disemayamkan di kediaman di Jalan Raya Pondok Rangon, Cipayung, Jakarta Timur.
Ibu korban tidak kuasa menahan tangis saat melihat buah hatinya yang masih berusia 29 tahun tersebut sudah tidak bernyawa.
Di mata keluarga, korban dikenal sebagai pribadi yang ramah dan baik.
Dia baik, ya Pak. Orang baik, dia kan anggota.
Ya, keluarga itu baik Bapak. Baik. Penghormatan.
Korban dimakamkan di tempat pemakaman umum Pondok Rangon dengan diiringi upacara kedinasan Kamis sore.
Sebelumnya korban ditemukan bersimbah darah di dekat rumahnya di Jalan Sapi Perah, Pondok Rangon, Cipayung, Jakarta Timur, Kamis pagi.
F. Rizal, Jakarta.